Warisan kuliner Nusantara bernama tempe sudah menjadi bagian kehidupan kita sehari-hari. Tapi
Sebelum tiba di piring Anda, ada proses panjang loh untuk membuat tempe. Mulai dari mencuci kedelai.
Memberi ragi, menggiling, hingga mencetaknya menjadi tempe. Kalideres di Jakarta Barat bisa.
Dibilang gudangnya tempe. 1.000 rumah di tempat ini membuat aneka olahan dari kedelai. Mulai dari
Tahu, oncom, dan tentu saja tempe. Halo Sobat Sehari Menjadi, kali ini saya akan membuat tempe seperti
Ini nih, dan saya membuatnya di kawasan Kalideres, Jakarta Barat, tapi tidak di sentra UMKM kecil.
Saja, tapi yang berskala nasional. Kita akan buat.
Bahan utama tempe adalah kedelai. Pembuatan tempe diawali dengan merendam kedelai selama
2 jam. Perendaman akan membuat kedelai mengembang dan lebih cepat matang ketika.
Direbus. Kedelai kemudian direbus selama 3 jam atau hingga mendidih.
Sebenarnya kedelai bisa saja langsung direbus tanpa direndam, tapi proses.
Memasaknya menjadi dua kali lebih lama, yang berarti ongkos produksi jadi meningkat.
Salah satu alasan ini perlu didiamkan selama belasan jam itu tuh justru karena biar tempenya
Menjadi asam ya bisa dibilang, terutama di bagian airnya. Jadi pemirsa kalau lihat.
Airnya tuh agak kental-kental begitu karena memang tempe ya kalau nggak asem nggak bisa jadi.
Tempe. Kita sambil cek ya. Setelah direndam semalaman, kacang kedelai kemudian digiling dengan mesin agar
Kulit luar kedelai terkelupas dengan sempurna dan kedelai terbelah menjadi dua bagian sama sisi.
Tempe selanjutnya atau tempe akan menjadi rusak. Di bagian sampingnya ada lubang. Jadi kedelainya pada turun ke bawah, bro. Masih belum selesai pekerjaan kita. Berbeda dengan tahu yang berasal
oh iya hasil akhir nanti menentukan jenis pengolahannya ya
Kalau dulu tempe terbentuk secara tidak sengaja akibat ditempeli jamur, sekarang.
Kedelai sengaja diberi.
Ragi supaya berjamur. Buset, dalam juga ya, 12 kilo doang ya.
ini kalau basah tempenya kurang bagus buat keripik
Dikasihnya dikit-dikit nih per belasan kilo, padahal bikinnya sehari bisa 1 ton. Berat.
Bos. Serius, ini keringetan udah. Diaduk biar rata. Oh iya.
jadi ada dua jenis ya makanya yang ini yang dikeringin dulu
Boleh diajarin Bang aduknya?
Tempe untuk konsumsi biasa tidak perlu dikeringkan dan bisa langsung ditata.
Sebetulnya untuk membuat tempe itu dia bukan yang terlalu sulit gimana-gimana ya.
Tapi jujur yang bikin capek itu harus konstan.
Oh ya siap, udah dipanggil lagi buat kerja.
Tempe mulai dikenal di dunia internasional pada 1960-an.
Dan Indonesia sudah menetapkan tempe sebagai warisan budaya nasional pada 2017 lalu.
Lanjut, walau menggunakan mesin harus tetap diayak sekali lagi ya pemirsa.
Segini bener ya.
Setelah 15 menit belajar muterin muter.
Akhirnya dapat yang kulitnya tanpa terlalu banyak si kacangnya.
Nah, kalau segini udah layak lah.
Air jadi kunci penting dalam proses pembuatan tempe.
Sementara itu pemirsa, air itu tuh menjadi bagian yang luar biasa penting ya ketika lagi proses membuat tempe.
Mulai dari merendam, mencuci kedelai, sampai harus misahin lagi dari kulitnya itu semuanya membutuhkan air.
Jadi kalau sampai misalkan airnya kurang ya tempenya tidak maksimal atau bahkan bisa gagal total.
Jadi airnya harus agak banyak.
Meski bisa menurunkan kualitas tempe, ampas kedelai tidak dibuang begitu saja loh.
Dan ini nantinya tuh tidak dibuang gitu aja, tapi bisa jadi makanan ternak.
Ini untuk sapi ya, Pak?
Jadi bisa untuk makanan sapi dan tidak ada yang terbuang.
Pencetakan kedelai menjadi tempe tidak sulit kok, pemirsa.
Tempe tinggal dimasukkan ke dalam wadah.
Wadah yang diinginkan bisa dengan kotak kayu atau bisa juga dengan wadah plastik sesuai kebutuhan.
Kedelai harus dipastikan padat.
Kalau tidak, nanti ketika dipotong-potong akan banyak rongga dan kurang laku di pasaran.
Terlalu semangat kerja malah bikin kesalahan.
Ya, ya, udah ulang, ulang, ulang, ulang.
Pemirsa kalau sadar ini ada lubang-lubang seperti ini yang dibikin di plastiknya.
Ini tuh berfungsi supaya nanti si kedelainya tuh bisa.
Jamur dari si raginya tadi.
Kalau nggak dikasih bolong-bolong seperti ini nggak bakal jadi.
Dalam beberapa hari, jamur yang memiliki nama ilmiah Rhizopus oligosporus atau lebih dikenal dengan ragi tempe akan tumbuh.
Dan kedelai pun akan memadat menjadi tempe.
Bu, kalau sebetulnya tempe itu tuh harus di musim panas atau musim dingin sini?
Kan sekarang lagi cuacanya lagi.
Beberapa hari hujan, panas.
Sebetulnya yang cocok untuk bikin tempe tuh cuacanya lagi panas atau hujan sebetulnya, Bu?
Sebenarnya cocoknya mah di musim panas.
Kalau musim hujan ya kita harus tambahin radiumnya lagi.
Soalnya kalau misalnya musim dingin itu tempe nggak jadi.
Kenapa itu, Bu?
Kalau misalnya musim di tempe apa dingin itu dia nggak bakalan meragi.
Raginya nggak bakalan menjamur kayak gitu.
Nggak bakalan jadi kalau di musim dingin.
berarti harus tambah raginya ya
Kalau musim panas 2 hari.
Kalau musim dingin atau lagi musim hujan?
kalau ngari tambah lagi
kalau ngari tambah misalkan itu berapa hari
Atau bisa nambah hari lagi.
Berapa hari biasanya?
Nggak bakalan jadi juga, bisa jadi itu.
Malah bisa sampai nggak jadi.
Kalau tangga di
Tambah lagi.
Meski masih mengolah 1 ton kedelai menjadi tempe setiap produksi, jumlah hari kerja para
Produsen tempe berkurang drastis selama pandemi.
Jika sebelumnya mereka dapat 5 kali memproduksi tempe dalam satu minggu.
Saat ini, 2 hingga 3 kali saja.
Sekarang yuk kita intip olahan kedelai yang lain.
Kedelai yang digunakan untuk membuat tempe mendoan sama dengan tempe biasa.
Begitu juga dengan raginya.
Yang membedakan adalah proses meletakkan kedelai yang setiap lapis.
Wah, kayak bikin kue lapis ya.
Isi, Bang. Ini harus sebaris tuh bener-bener isinya.
Kacang kedelainya ya harus pas ya.
Harus sebaris gitu isinya kedelai semua.
Nggak boleh terlalu numpuk, rugi.
Kalau kedikitan yang beli komplain.
Jadi harus pas.
Setelah itu diamkan tempe selama beberapa hari.
Nah, ini yang sudah satu hari ya Bang ya.
Tapi masih satu hari lagi.
Untuk menjadi tempe mendoan yang siap untuk digoreng.
Kalau tempe yang biasa kan tuh harus diiris tipis-tipis ya.
Itu bisa jadi bermacam varian makanan tempe.
Tapi kalau ini memang dikhususkan.
Untuk tempe mendoan, makanya harganya agak mahal.
Nah, tempenya sudah jadi deh.
Tempe dijual dengan harga bervariasi tergantung ukuran.
Tapi biasanya antara Rp5.000 hingga Rp15.000.
Dan tinggal diolah deh.
Mau dibuat tempe kriuk bisa.
Digoreng biasa juga bisa.
Atau yang setengah matang tempe mendoan juga bisa.
Akhirnya selesai juga.
Dan saya akan makan tempe olahan saya sendiri.
Kebetulan saya suka dengan yang berbumbu kecap.
Dan kayaknya mendoan cocok deh sama kecap.
Kita makan dulu ya.
Pakai kecap.
Nah, ternyata sebelum sampai ke meja makan,
Ada perjalanan panjang yang harus dilakukan selama berhari-hari.
Tertarik menjadi produsen tempe?
Atau Anda lebih suka menjadi penikmat aneka olahan tempe?
Rian Fernando, Dwi Agung, Jakarta.